Kamu ngapain sih?
Ini udah belum?
Kebetulan kamu ada di sini.
Bantuin aku masak ya.
Ngapain bantuin kamu?
Mecahin telur aja, Mas.
Saya mantau sini.
Mecahin telur gampang.
Saya nggak pernah mecahin telur.
Masa mecahin telur aja.
Ya makanya belajar.
Kamu gak kasian mas sama
Aku masak-masak sendiri, Mas.
Ya bantuin cuma gini.
Udah. Saya nggak suka, Nin.
Asem. Kamu suka makan mangga asem kayak begini? Asem kan?
Idam bisa yang lebih manusiawi nggak sih? Jadi kalau kamu nggak habis, saya.
Makannya saya juga bisa menikmati gitu.
Dulu ya nak ya. Jangan yang masih muda, asem.
Papa nggak suka makannya ya. Ya. Ya udah nih, habisin. Sayang kalau dibuang. Buat.
Mirna, Uya, Kiki. Ya, udah. Udah selesai makannya. Kalau udah saya minta.
Bungkusin aja. Saya balikin piringnya.
enak juga ternyata ya
hai kenapa ngeliatnya gitu
Minum, minum. Katanya nggak suka makan di pinggir jalan kotor ini itu.
Demen juga, lahap malah. Bisa sih, bisa nggak sih Mas kamu makannya? Kamu yakin ngajar? Bisa?
Ya udah kalau ada apa-apa jangan lupa telepon saya. Langsung telepon ya.
Aku pergi dulu ya.
Kenapa? Tuh kan, baru saya bilang udah au-au aja kamu. Udah kamu nggak kuat, pulang ya, nggak usah ngajar ya. Ini.
Udah istirahat di rumah, dengerin saya. Kamu dengar kan tadi apa kata dokter? Kalau si balon biru sekarang udah mulai membesar. Kayaknya aku ngerasain tadi dia nendang deh, Mas.
Nendang? Masa sih? Coba.
Gak tahu, mungkin karena dipegang sama kamu kali, Mas.
Jangan ditungguin dong, Mas, kan aku mau ngajar. Pasti nanti dia nendang kok.
Ya udah, Papa tungguin di rumah ya. Nanti di rumah kamu harus nendang-nendang, oke?
Ingat kalau ada apa-apa langsung telepon.
Lagi Gendong aja.
Sebentar lagi sampai.
Masih bisa jalan kan?
Al, Al.
Buruan, itu ambil kursi roda, ini Andin udah gak tahan.
Buruan. Sabar ya sayang.
Bentar lagi sampai itu kok.

aku mau disini aja
Awas pelan-pelan. Pelan-pelan.
Yaudah, yaudah, yaudah, yaudah, yaudah.
Gak usah.
Pak, tolong pegangin punggungnya istrinya ya, Pak.
Jangan diem aja, semangatin istri kamu.
Semangat ya, semangat ya.
Semangat ya, semangat, semangat.
Semangat apa sih mas ini?
Coba kamu gantiin aku sekarang.